Kejaksaan Agung menyita dua mobil mewah milik Harvey Moeis.
Tersangka kasus dugaan korupsi tata niaga komoditas timah.
Wilayah izin usaha pertambangan PT Timah periode 2015 hingga 2020.
Dua mobil mewah milik tersangka Harvey Moeis ini terparkir di gedung Kejaksaan Agung Jakarta Selatan Selasa pagi.
Mobil ini disita penyidik saat menggeledah kediaman tersangka.
Di kawasan Pakubuwono, Jakarta Selatan sepanjang hari Senin kemarin.
Kedua kendaraan adalah Rolls-Royce warna hitam dan Mini Cooper warna merah.
Kedua mobil mewah ini diduga terkait dengan kasus dugaan korupsi tata niaga komoditas timah.
Wilayah izin usaha pertambangan PT Timah periode 2015 hingga 2020.
Salah satu kendaraan bahkan disebut-sebut kado dari tersangka Harvey Moeis untuk sang istri.
Yang juga merupakan artis Sandra Dewi.
Selain menyita dua mobil mewah, Kejaksaan Agung juga menyita sejumlah dokumen dan surat berharga di rumah Harvey Moeis.
Dalam kasus korupsi PT Timah yang menjerat Harvey Moeis, Kejagung akan terus melakukan pemeriksaan saksi.
Dan menelusuri rumah mewah milik Harvey Moeis, baik yang ada di dalam maupun luar negeri.
Tim penyidik ini mendatangi rumah Pakubuwono milik HM.
Di sana kita melakukan penyitaan ada dua jenis mobil, yaitu Rolls Royce dan Mini Cooper.
Kemudian sejumlah dokumen, surat-surat sudah kita lakukan satu penyitaan, dokumen elektronik juga kita lakukan penelitian.
Dan beberapa barang berharga yang masih dilakukan suatu verifikasi.

Terus melakukan upaya-upaya proses pengejaran atau aset tracing ya, dari harta-harta yang dimiliki oleh yang bersangkutan.
Yang tidak saja di Pakubuwono, tapi di tempat lain juga, termasuk di luar negeri.